Presiden ketiga RI Baharudin Yusuf Habibie saat ini masih dirawat di RSPAD Gatot Subroto.
Bagaimana kondisi terkini B.J. Habibie? Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Dito, selamat sore. Dito, informasi terkini mengenai perkembangan kesehatan Presiden ketiga B.J. Habibie seperti apa, Dito?
Ya, halo, selamat sore Ferdi. Memang informasi terbaru yang kami peroleh bahwa memang
Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie saat ini masih dirawat intensif oleh sejumlah dokter di Rumah Sakit Gatot Subroto, RSPD Gatot Subroto.
Adapun Ketua Tim Dokter Kepresidenan Rasis Rani mengatakan bahwa memang saat ini telah ditangani dokter spesialis dengan berbagai bidang keahlian.
Misalnya seperti jantung, penyakit dalam dan ginjal, sehingga memang B.J. Habibie harus banyak istirahat.
Dan memang tadi sebagaimana tadi disampaikan oleh Ferdi, banyak tamu-tamu VVIP atau mantan petinggi juga tadi hadir di sini untuk memberikan support.
Dukungan kepada mantan, maksud saya itu Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie agar cepat sembuh.
Misalnya tadi ada disebut ada Susilo Bambang Yudhoyono, terus kemudian tadi sebelumnya juga ada Gubernur DKI Anies Baswedan, dan ada juga Menteri Kesehatan Nila Moeloek, dan tadi juga tadi ada Ketua BPPT hadir untuk memberikan support.
Dan informasi terakhir yang saya peroleh juga nanti rencananya Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla juga nanti rencana akan hadir ke sini untuk menjenguk B.J. Habibie untuk melihat kondisi terkininya.
Kami masih menunggu kedatangan.
Dari Yusuf Kala itu sendiri.
Sementara itu dapat saya informasikan bahwa nanti sekitar pukul 18.00 waktu Indonesia Barat, pihak RSPAD bersama pihak keluarga nanti akan memberikan konferensi pers terkait update terkini soal kondisi kesehatan dari B.J. Habibie sendiri.
Sehingga kami juga nanti akan melaporkan kembali gimana hasil perkembangan dari konversi itu sendiri.
Dito, apakah sudah ada keterangan juga dari tim dokter yang menangani perawatan B.J. Habibie?
Sore ini seperti apa penanganan medis yang berlangsung saat ini?
Ya, terkait hal itu memang tadi cuma dikasih segelintir informasi saja bahwa memang saat ini masih ditangani oleh sejumlah dokter spesialis.
Tapi memang tidak secara detail merujuk bagaimana kondisi kesehatannya saat ini.
Kita akan mungkin menanti informasi lebih lanjut nanti pada konferensi pers yang akan digelar pada pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Yang sebentar lagi akan digelar di ruang lobi utama Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto.
Baik.
Terima kasih Arya Dita Utama dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.